Mereka diawali dengan kegiatan tes antigen setelah datang.
Mereka akan ditampung diakomodasi tidak berdasarkan kontingen.
Tetapi mereka berdasarkan per cabang olahraga.
Setelah sampai, mereka hanya punya kegiatan dari akomodasi ke tempat latihan atau tempat pertandingan.
Begitu juga dari tempat pertandingan menuju kembali ke akomodasi.
Itulah yang dikatakan bubble.
Dia tidak mempunyai peluang untuk bisa jalan-jalan, melihat tempat rekreasi, atau ke tempat lain.
Mencari sesuatu dan lain sebagainya tidak kita izinkan dan akan ada sanksi yang cukup berat.
Bagi mereka yang melaksanakan kegiatan di luar dari yang sudah diprogramkan.